Kericuhan rapat pleno rekapitulasi perolehan dan penetapan pemilu 2024 kembali terjadi.
Di tingkat kabupaten di Mimika, Papua Tengah pada Jumat malam.
Ricuh dipicu saat massa yang berada di luar gedung Eme Neme.
Tidak terima dengan pelaksanaan rapat pleno lantaran curiga adanya kecurangan.
Massa yang diketahui gabungan simpatisan calon legislatif melempari batu dan petasan.
Aparat keamanan yang berjaga pun sempat membalas dengan tembakan gas air mata.
Salah satu calon legislatif mengamuk dalam ruang rapat pleno.
Tembakan gas air mata untuk memukul mundur massa.
Aparat keamanan menyita senjata tajam dari simpatisan.
Aparat TNI Polri tetap berjaga di sekitar gedung Emeneme tempat berlangsungnya rapat pleno.
Situasi telah kembali kondusif dan rapat pleno pun diskors sementara.
Ada sekelompok masyarakat yang mencoba memaksakan untuk masuk ke dalam kegiatan pleno. Kemudian dari kami, ya, dari aparat gabungan yang melaksanakan pengamanan di Emeneme.
Melakukan tindakan tegas dan terukur.
Untuk bagaimana kelompok massa ini tidak sampai mengganggu pelaksanaan kegiatan pleno.
Ada sempat yang melempar sehingga kita pun sempat mengeluarkan gas air mata.
Untuk melakukan pembubaran terhadap masyarakat tadi.
Orang yang tidak punya kepentingan ya berusaha masuk ke dalam.
Jumat sore terlibat aksi saling dorong dengan aparat yang berjaga. Massa meminta KPU dan Bawaslu profesional mendalami dugaan indikasi kecurangan.
Yang diduga terjadi pada dua kecamatan di Kabupaten Bekasi.
Dugaan kecurangan tersebut salah satunya penggelembungan suara partai yang berubah.
Dan turun ke salah satu calon legislatif.